Sepasang suami istri meninggal dunia diserang tawon jenis Vespa Affinis ketika melintas dengan sepeda motor di area pemakaman Dukuh Karyo Mukti, Pemalang, Jawa Tengah.
Sementara di Klaten, dua orang meninggal dunia di sengat tawon ini setelah tak sengaja menyenggol sarangnya.
Belum banyak orang memahami bahaya sengatan tawon Vespa affinis.
Tawon berbeda dengan lebah. Tawon dapat menyengat dengan menusuk berkali-kali.
Sedangkan lebah langsung mati usai menyengat.
Tawon jenis Vespa affinis mudah dikenali dari warna tubuhnya, yaitu hitam dan kuning atau oranye di bagian perut.
Sementara bentuk sarangnya ada beberapa variasi namun relatif mirip.
Struktur sarang bagian luar cenderung memiliki lapisan berwarna kecoklatan.
Sarang tawon ini banyak ditemui di Indonesia termasuk di kota besar.
Di Jakarta Timur, Subdinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan.
Menangani lebih dari 50 sarang tawon sepanjang November 2019.
Sarang tawon Vespa affinis juga ditemukan di kawasan kantor Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia di Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sarang tawon tersebut sudah berada di lokasi selama 3 bulan.
Akhir-akhir ini beberapa waktu lalu di beberapa wilayah di Indonesia terjadi yaitu serangan dari tawon Vespa affinis.
Dan saat ini saya berada tepat 5 meter dari sarang tawon Vespa affinis.
Tapi saya ditemani dengan ahli.

Pak, kalau dari tawon Vespa affinis yang mematikan beberapa kasus begitu ya, apa sebenarnya yang menyebabkan ini dari sengatannya itu berbahaya?
Memang tawon Vespa affinis ini memang mempunyai satu yang kita namakan venom atau racun ya.
Sehingga memang kemudian dia mempunyai potensi untuk menimbulkan kematian bagi korbannya.
Dan itu juga sebenarnya tergantung pada kekuatan tubuh atau fisik dari kita masing-masing.
Jadi memang tidak bisa digeneralisir bahwa satu korban dengan sengatan yang sekian banyak akan mati atau meninggal, mohon maaf.
Yang lain juga akan survive seperti itu.
Oke, tapi apa sebenarnya yang menyebabkan warga ini terserang dari taun Vespa affinis?
Apakah ketika kita diam saja tetap diserang atau karena mereka terganggu atau seperti apa?
Secara umum tawon ini mempunyai yang dinamakan sebagai teritori.
Sehingga ketika kita atau ada objek mendekat pada

sehingga ketika kita atau ada objek mendekat pada sarang
Warning dari koloni tawon itu terhadap satu bentuk gangguan bagi mereka.
Sehingga walaupun kita mungkin tidak secara fisik mengganggu seperti melempar, kemudian dengan galah.
Itu bisa jadi ketika kita dianggap mengganggu mereka, kita akan diserang juga seperti itu.

Pengelolaan sampah yang buruk mendorong pertumbuhan populasi tawon, sebab tawon mengkonsumsi sampah.
Ukuran tubuh tawon kini cenderung lebih besar karena ketersediaan makanan yang melimpah, yaitu sampah.
Ukuran tawon jenis Vespa affinis bisa mencapai 3 cm.
Sengatan tawon Vespa affinis dapat merusak organ tubuh, bahkan menyebabkan kematian.
Presiden Indonesia Toksinologi mencatat ada 22 kasus kematian akibat sengatan tawon ini antara Januari hingga November 2019.
Jadi untuk venom dari tawon ini, dia mengandung protein-protein yang sifatnya fosfolipase A2, hyaluronidase dan sebagainya, Mbak.
Yang bisa menyebabkan mulai gagal ginjal, edema paru, sampai nanti sampai berujung kepada cardiac arrest kematian tadi, Mbak.
Nah, venom ini memang tidak ada antivenomnya di seluruh dunia.
Tri menambahkan orang yang terkena sengatan lebih dari dua kali harus segera dibawa ke rumah sakit. Dan saya lihat yang di Klaten enak-enak.
Organ-organ vitalnya harus diobservasi selama 48 jam. Untuk pertolongan pertama bagian tubuh yang terkena sengatan dapat dikompres dengan air dingin.
Masyarakat patut waspada dan segera melapor kepada Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan jika menemukan sarang tawon Vespa affinis.
Pemindahan atau pemusnahan sarang yang tidak tepat.
Dapat mencelakakan diri sendiri.
Proses evakuasi lebih aman dilakukan pada malam hari karena tawon tidak cukup aktif ketika gelap.
Selain itu, tidak banyak aktivitas warga.
Karena ketika tawon itu kan tidak semuanya pada saat kita lakukan evakuasi, semuanya akan masuk di dalam.
Karena kita pergunakan ini tas plastik besar ataupun karung untuk kita memasukkan.
Jadi cara penanganan itu seperti kita memetik mangga lah ya.
Kita memetik buah mangga, kemudian kita udah masukkan di dalam karung, kemudian kita putus.
Baru nanti kita musnahkan.
Pelaporan tentang sarang tawon perlu dilakukan sedini mungkin.
Sebab sarang yang masih kecil lebih mudah dipindahkan karena jumlah tawon dalam koloni lebih sedikit.
Untuk daerah Jakarta, warga yang menemukan sarang tawon bisa melaporkan melalui nomor 1.
Tim Liputan CNN Indonesia.